Tapi nanti mungkin kita cool down dulu karena ini kan masih bulan suci Ramadan, kita isi dengan ibadah-ibadah kita.
Termasuk ada omongan yang dukungan P3 Gorontalo.
Sudah, ya kita omongin banyak, tapi sekarang lagi bulan suci Ramadan, kita hormati, kita fokuskan ibadah.
Kan tadi juga duduk sebelahan sama dia, sama Pak Prabowo di penyerahan zakat.
Dan kita janjian mau ketemu-ketemuan lagi. Saya mau bawa teman-teman Baznas ke Kemhan untuk bersilaturahim.
Respon Pak Prabowo gimana tuh, Pak Sandi? Soal Nanti ada pernyataan berikutnya. Nanti kita cool down.